Lalu bagaimana situasi terkini pelaksanaan ibadah puasa di Arab Saudi?
Kita sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan produser lapangan CNN,
Produser CNN Indonesia maksud kami, ada Raka Zaipul.
Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mai, apa kabar?
Raka, Ramadan 1443 Hijrah ini adalah tahun pertama ya sejak 2019.
Arab Saudi ini tanpa pembatasan begitu.
Bagaimana suasana terkini di sana?
Ya, Mai, suasana Ramadan di kota Mekah ini khususnya memang luar biasa sekali ya.
Karena ternyata tahun ini adalah tahun pertama adanya pelonggaran protokol kesehatan.
Yang terjadi di Madinah ataupun di Mekah, yang dua kota suci di Arab Saudi.
Di Mekah sendiri bagi
Jemaah itu sudah cukup bebas.
Adapun memang petugas-petugas juga menyarankan untuk memakai masker.
Tapi tidak terlalu ketat.
Jadi ada jemaah juga yang tidak pakai masker, boleh untuk masuk.
Terus kemudian juga staf-staf juga sudah rapat.
Sudah ramai oleh jamaah dari berbagai penjuru dunia.
Dan memang yang terbanyak harus diakui adalah jemaah dari Indonesia.
Jadi kalau misalnya kita beribadah umroh di sini atau kita ke Masjidil Haram,
Itu yang ditemui.
Selalu jamaah dari Indonesia.
Selalu jamaah dari Indonesia, dari Jakarta, dari Kalimantan, dari Palembang.
Dan dari berbagai daerah.
Jadi bisa dilihat juga bahwa jika orang yang atau jemaah yang tawaf di sekitar Ka'bah pun sudah bebas.
Sudah boleh dan jamaah pun juga sudah banyak justru yang tidak pakai masker.
Dan petugas memang hanya mengimbau agar memakai masker, tapi memang tidak ketat.
Jadi alhamdulillah jamaah yang umroh sudah bisa beribadah dengan sebaik-baiknya.
Oke, Raka, lalu bagaimana nih dengan aturan masuknya jamaah ke Arab Saudi?
Karena pastinya sudah terlihat normal kembali semuanya ya.
Ya, alhamdulillah kemarin keberangkatan kita.
Pekan lalu itu sudah tidak ada lagi tes PCR atau tes antigen.
Jadi memang sudah ditiadakan tes antigen dan tes PCR keberangkatan dari Jakarta.
Kemudian juga di Arab Saudi juga.
Sudah lagi tidak diberlakukan karantina baik di Indonesia maupun di Arab Saudi.
Jadi memang alhamdulillah jemaah itu bisa masuk dengan bebas.
Yang penting mereka mempunyai visa untuk beribadah.
Jadi alhamdulillah ini mungkin adalah tahun pertama ya kita bisa masuk ke Arab Saudi.
Tanpa tes PCR, tanpa tes antigen, dan juga tanpa karantina.
Jadi memang jemaah bisa beribadah dengan tenang.
Dan juga tidak khawatir dengan adanya.
jangan khawatir dengan adanya virus corona
Karena juga seperti yang dilihat di layar ini.
Sudah banyak juga jamaah yang memang tidak memakai masker.
Dan petugas pun juga tidak terlalu ketat dalam memberikan arahan soal masker.
Yang penting di beberapa tempat memang ada yang masih diberlakukan masker.
Seperti jamaah yang akan tawaf di Ka'bah itu memang disarankan untuk memakai masker.
Kalau di Madinah itu yang diwajibkan memakai masker itu jamaah yang akan pergi ke Raudhah.
Itu disarankan memakai masker.
Tapi kalau masuk ke masjidnya sudah tidak perlu masker dan saf-saf juga sudah rapat.
Iya, lalu bagaimana dengan kegiatan ibadah yang biasanya dilakukan pada saat umroh?
Apakah semua boleh dilakukan dan berjalan dengan lancar atau tanpa aturan?
Seperti apa nih di sana?
Ya, alhamdulillah semua rangkaian ibadah umroh ya, mulai dari tawaf, sa'i,
Kemudian tahalul itu semua bisa dilakukan dengan nyaman, dengan bebas ya.
Yang penting kita mempunyai izin.
Nah, ini mungkin yang agak berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Jemaah yang akan melakukan ibadah umroh ataupun ibadah di Madinah.
Khususnya kalau di Madinah itu ibadah namanya pergi ke Raudhah.
Kalau di Mekah itu kalau jemaah yang mau tawaf di sekitar Ka'bah.
Itu harus mempunyai tasreh namanya.
Tasreh itu adalah surat izin dari pihak yang mengeluarkan visa.
Nah, tasreh inilah yang membedakan dari tahun-tahun sebelumnya.
Jadi jamaah yang mau masuk ke Ka'bah itu harus menunjukkan tasreh surat izin yang ada di handphonenya.
Dan itu diberikan oleh orang yang mengeluarkan visa kepada jamaah.
Nah, itu aja perbedaannya.
Selebihnya semuanya alhamdulillah bisa berjalan dengan lancar seperti yang bisa dilihat di layar ini.
Masya Allah, kemarin taraweh hari pertama aja itu membludak sampai keluar sampai ke jalanan.
Dan alhamdulillah juga tadi kita sudah berbuka puasa yang pertama kali.
Dan alhamdulillah di Madinah maupun di Makkah sudah diberlakukan kembali buka puasa bersama.
Jadi dibagikan takjil ya kalau di kita atau iftar itu sudah dibagikan kepada para jamaah.
Dan jamaah diperbolehkan untuk memakai.
Makanan berbuka puasa di masjid.
Dan juga diberikan.
Zam-Zam gratis setiap saat, setiap masuk masjid itu air Zam-Zam tersedia dengan gratis.
Dan alhamdulillah Ramadan tahun ini ya kita bisa merasakan beribadah dengan maksimal teman-teman atau jemaah yang pergi umroh baik ziarah ke Madinah maupun umroh di Mekah.
Oke, nah kalau terlepas dari kegiatan ibadahnya sendiri nih Raka,
Seperti misalnya di pusat perbelanjaan begitu, apakah sudah ramai kembali gitu?
Ya, apalagi pusat perbelanjaan ya, Maya.
Pusat perbelanjaan ini juga jadi magnet bagi lagi-lagi bagi wisatawan atau mohon maaf bagi jemaah Indonesia ya.
Seperti misalnya hari ini itu jamaah yang beberapa jamaah rombongan itu kayak misal rombongan UTM itu pergi ke Jabal Rahmah itu di sana selain mereka menziarahi Jabal Rahmah.
selain mereka menziarahi jabal rahmah
Berbelanja.
Jadi di mal-mal juga seperti di Zamzam Tower itu juga jamaah sudah bebas untuk berbelanja.
Memang meskipun ada beberapa memang tempat ya, toko-toko yang masih tutup memang dampak pandemi.
Tapi tidak menyurutkan para jamaah untuk berbelanja.
Baik itu di mal-mal ataupun di tempat-tempat ziarah atau tempat-tempat wisata seperti di Jabal Rahmah itu luar biasa.
Penjualnya juga sudah bebas untuk berjualan.
Dan jamaahnya juga sudah bebas untuk bisa membeli barang-barang yang ada di sana.
Di mal-mal juga sudah penuh, oleh-oleh untuk dibawa pulang ke tanah air juga jemaah sudah bisa membeli dengan bebas.
Baik, terima kasih produser CNN Indonesia Raka Saipul melaporkan dari Arab Saudi.
Selamat beribadah kembali, selamat menjalankan ibadah puasa dan sehat-sehat di sana.
Mas Raka, terima kasih.
Ya, terima kasih. Salam buat semuanya, Mai.